Dan kita beralih ke informasi lainnya, keliling ladang naik kuda mungkin sudah biasa, namun apa jadinya jika keliling ladang naik sapi?
Wah, ini berbeda ya. Nah, yang satu ini juga berbeda.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, ada puluhan pecinta pisau se-Bandung Raya yang berkumpul untuk kebolehan dan juga adu ketangkasan dalam memainkan pisau dalam ajang Grand Prix Chopping Competition Indonesian Blades Bandung Raya. Buat penikmat kopi di kala senja ala anak kekinian Jakarta yang kalau mau minum kopi harus ke
Lihat aja, mereka menunggangi sapi melewati jalan yang berliku untuk sampai ke kedai kopi langganan.
Sebelum diajak keliling kampung dan area ladang, Compreng dan Joni diberi pelana lengkap dengan hiasan aksesoris berupa hiasan kaki dan juga lonceng di leher sapi. Bukan kesel no.
Hal ini pun menjadi daya tarik siapa saja yang melihat, karena tidak mudah loh untuk menunggangi sapi.
Setidaknya butuh waktu 6 bulan untuk mempersiapkan fisik para sapi ini untuk bisa ditunggangi.
Mulanya ya sharing sama teman yang punya sapi putih khusus di teman saya di Boyolali. Terus saya mengikuti aja alurnya. Mulanya sih main-main aja buat kesenangan.
Ekor sapi kesayangan Pak Sudirman ini pernah ditawar dengan harga.
Haraplah kalau mereka tidak gemas dengan Anda.
Kalau nasib Anda tak ingin seperti barang-barang ini.
Yang merupakan ajang yang dinanti bagi pecinta pisau di tanah air.
Jadi, aksi memotong kayu hingga tali tadi sebenarnya adalah rangkaian rintangan.
Untuk para peserta memenangkan perlombaan ini.
Dalam perlombaan ini, peserta menggunakan pisau khusus yang terbuat dari baja modern.
Dan untuk memenangkan perlombaan, ketajaman pisau bukan satu-satunya faktor utama.
Namun juga ada kekuatan dan juga teknik.
Rintangan sih dari awal sampai selesai itu emang semua sulit.
Kalau nggak pakai teknik.
Jadi semua harus pakai teknik.
Acara kali ini juga menggelar pameran pisau.
Berbagai jenis pisau unik ditampilkan untuk menarik minat masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.